Presiden Indonesia ke-6 sekaligus Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Bertemu mantan Wakil Presiden Indonesia Yusuf Kala di Cikeas, Kamis pagi.
Pertemuan berlangsung Kamis pukul 9.45 menit di kediaman SBY di Cikeas, Jawa Barat.
Dalam rilis yang disampaikan staf pribadi SBY, Osi Dermawan, dua tokoh tersebut mengenang kebersamaan masa lalu.
Ketika sedang mengemban amanah rakyat.
Dalam pertemuan tersebut juga dilakukan tukar pikiran dan pandangan menyangkut masa depan bangsa dan negara.
Namun tak dijelaskan apakah hal itu termasuk situasi politik yang saat ini intens karena Pilpres 2024.